Sama Mira? Ketemu di jalan. Tadi itu, Man, Bude turun dari angkot hampir ketabrak motor. Untung aja ditolongin.
Sama Amira. Amira tuh baik banget loh, Man. Oh, iya, makasih. Oh, sini, aku bantu. Wow, masih berani pulang ke rumah ini? Gak malu ya? Tapi paling sebentar lagi juga lo.
kalau sampai papa dan mama kamu tahu
Lagi pula kamu kan pernah bilang.
Kamu itu anaknya papa.
Ya kita tunggu aja ya hasilnya seperti apa.
Kalau sampai papa dan mama tahu.
Itu tandanya kamu yang memberitahu.
Dan kamu itu pengecut.
Kamu itu adalah anak perselingkuhan mama kamu.
Dengan bapaknya Amira.
Aku harus bertemu dengan Zahira.
Aku harus coba bicara dengan Zaira lagi.
Bagaimana kalau Mama Malena dan Kamisha benar?
Bahwa ternyata aku ini bukan darah dagingnya papa.
Dan bagaimana kalau hasil tes DNA itu
Tidak membuktikan kalau aku anak papa.
Itu semua nggak mungkin.
Itu dia, Zaira.
Untung aku bisa ketemu dia di luar rumah.
Gak pantas kelakuan kamu.
Belain dia segala.
Emang Om itu siapanya dia?
Karena Om lihat sendiri kamu ganggu.
Karena Zaira anak Om.
Om boleh bicara sama kamu?
Saya tidak bisa bicara sekarang, Om.
Tolong Om sekarang pergi jauh dari sini.
Saya sedang menghadapi banyak masalah.
Dan semuanya bersangkut paut dengan Om.
Kamu kena masalah gara-gara Om.
Lebih baik sekarang Om pergi jauh dari sini sekarang.
Jangan pernah bilang.
Kalau Zahira ini anaknya Om.
Karena Zaira bukan anaknya Om.
Bukan anaknya Om.
Gimana ya sekarang perasaan Zahira setelah tes DNA?
sebetulnya aku berpikir
Nah,
Sebetulnya aku benar-benar bingung.
Apa yang bikin istri pertamanya Pak Prabu dan Mesya maksa Zahira melakukan tes itu?
Menunjukkan kalau lo emang bukan anak kandung papa.
Kan dari kemarin Mama sudah bilang.
Kalau Zahira itu memang bukan anak papa.
Zaira itu kan udah memang pasti anaknya Pak Prabu.
Itu udah kelihatan kok.
Hasil tes DNA itu bisa segera keluar.
Dan semuanya terbukti benar.
Biar ibu juga jadi tenang.
Dan gak mikir yang macam-macam lagi soal ayah.
Mbak, ayo Mbak turun, Mbak.
Masih kejar setoran nih saya nih, Mbak.
Ntar dulu, ini barang bawaannya banyak. Aduh, lama banget, Mbak. Ya.
Cepetan, buruan. Sabaran lu. Bu.
Biar saya tolongin.
Kamu baik banget sih.
Kayaknya saya pernah ketemu kamu deh.
Kamu Amira kan?
Yang waktu itu pelukan sama Arman?
Oh, budenya Arman ya?
Bisa ketemu di sini ternyata.
Mau ke rumah Zahira, Bu?
Biar saya bantuin ya, kasihan.
Barangnya banyak banget.
Terima kasih ya, Amira.
Sekali lagi terima kasih ya, Amira. Sama-sama. Eh, Bude. Amira.
Kok bisa sama Mira?
Ketemu di jalan.
Tadi itu, Man, Bude turun dari angkot hampir ketabrak motor.
Untung aja ditolongin sama Amira.
Amira tuh baik banget loh, Man.
Waduh, jarang-jarang nih ngeliat yang kayak begini nih.
Mulai dari tangan yang nggak bisa dilepas.
Udah jangan ngaco.
Amira enak-enak aja kok.
Ya kan, Amira?
Mumpung lagi berdekatan gini, coba kamu lihat mukanya Amira.
Man, kalau kamu sama dia bisa memperbaiki keturunan.
Bude awas ya Bude.
Aku harus pancing tanya sama Surti.
Apa dia dengar nggak kalau istri pertamanya Prabu
Menyebut-nyebut soal tes DNA yang dilakukan Zaira.
Siapa tahu aku bisa mikirin rencana untuk gagalin mereka.
Dan tahu hasil tes itu nanti.
Tapi gimana caranya supaya Surti nggak curiga?
Kenapa malah ada si Amira?
Dan Arman juga.
Pelan-pelan.
Sakit ini.
Arman tadi sempat lihat aku.
Bisa gawat kalau dia menemukan aku.
Dia pasti bakalan curiga. Ngapain aku ke sana?
Bener aja, dia ngeliat aku.
Dia pasti sekarang nyariin aku.
Ngapain sih? Hah? Kamu ngejar apa sih, Man?
Sesuatu gitu deh.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.